Sudahkah menyiapkan agenda berlibur Anda minggu ini?
Bagaimana jika mencoba berwisata alam di Gunung Papandayan Garut?
Salah satu yang menarik para petualang di sana adalah berkemah di Gaberhat.
Sebuah tempat untuk menikmati matahari terbit langsung saat membuka tenda Anda.
Seperti apa serunya? Berikut reportasenya.
Pak Iwan.
Bangun pagi di sini memang menjadi salah satu kegiatan utama para wisatawan di area camping Gaberhat di Gunung Papandayan, Garut.
Gunung dengan ketinggian 2665 itu dikenal memiliki pemandangan yang indah dan memanjakan para pendaki gunungnya. Termasuk saya.
Sebelum sang surya menyapa, dinginnya suhu di sini mencapai 7 derajat Celcius.
Tak aneh, api unggun pun sering menjadi incaran sebelum berburu sunrise.
Sekitar pukul 5.30 pagi adalah waktu yang tepat untuk berada di titik terbaik di Gaberhan.
Kita memang di sini sunrise adalah salah satu objek yang paling digemari ya.
Karena kita di sini ada beberapa spot untuk menikmati sunrise.
Salah satunya adalah di Gaberfood ya.
Banyak pendaki yang memilih area Gaberhut.
Karena pada saat di Gaberhut kita bisa melihat langsung sunrise dengan hanya membuka tenda.
Jadi di situ memang betul-betul.
View-nya dapat untuk terkait untuk pemandangan sunrise.
Di titik dengan ketinggian 2.200 meter di atas permukaan laut ini,
Pemandangan yang bisa dilihat jelas adalah Gunung Cikuray salah satunya. Udah siang ya ini.
Nah, hari ini hari pertama saya untuk berburu sunrise.
Tapi sayang, kali ini saya belum beruntung karena pemandangannya pun tertutup kabut tebal.
Tak jarang di alam seperti ini,
Panorama indah yang kita inginkan tak sesuai dengan harapan.
Namun akhirnya semua terbayar saat cuaca mulai cerah.
Panorama alam pagi hari dari Gunung Papandayan begitu indah.
Tak perlu dengan medan dan tingkat kesulitan pendakian.
Selain jaraknya yang tak begitu jauh,
Medannya yang tak sulit membuat anak-anak atau pendaki pemula bisa mencapai Gaber Hut dalam waktu 90 menit.
Iya, berburu sunrise di sini. Soalnya kan kalau gunung lain harus sampai puncak.
Lihat sunrise kan. Kalau di sini cuma sampai di daerah camping aja.
Sunrise-nya udah kelihatan dan itu bagus banget.
Soalnya banyak gunung-gunung di belakang.
Hari ini kebetulan agak berawan, jadi nggak kelihatan.
Kemarin tuh cerah banget.
Jadi dari awal sampai selesai itu kelihatan sunrise-nya.
Kia dan Kinan tidak sendiri.
Di sepanjang jalan saya menemukan para pendaki bersama keluarganya menikmati keindahan Gunung Papandayan.
Namun jangan lupa.
Persiapkan kebutuhan pribadi Anda seperti pakaian dan perlengkapan berkemah yang memadai.
Dian Permatasari, Garut.